Usai meraih kemenangan besar atas Timor Leste dengan skor 4.
Pada laga perdana kualifikasi Piala Asia U20 Grup F pada Rabu malam.
Pemain timnas Indonesia U20 langsung menggelar latihan di lapangan Tor Surabaya pada Kamis siang.
Latihan ini merupakan persiapan menghadapi timnas Hongkong pada Jumat besok.
Karena jeda istirahat yang cukup pendek.
Pelatih kepala Shin Tae-yong memberi menu latihan berbeda kepada pemain cadangan dan pemain inti.
Dalam menghadapi timnas Hong Kong U20 besok,
Pelatih Timnas Indonesia U20 Shin Tae-yong menargetkan.
Anak asuhnya meraih kemenangan untuk menjaga asa lolos Piala Asia U20 di Uzbekistan.
Pasalnya pada pertandingan terakhir,
Tim Garuda Nusantara akan menghadapi tim kuat timnas Vietnam.
20.
선수들보다.
우리가 나가는 선수들 어떤 플레이를
할 것인가에 대해서 지금 준비하고 있는 거고, 신장보다도 기동력이 어느 정도 되는지 그런 부분을 많이 생각하고 있기 때문에 뭐 신장에 대해서 크게 걱정을 하지 않는다 보시면 돼요.
Senada dengan target pelatih.
Para punggawa timnas U20 juga menyatakan siap tempur dan siap menang menghadapi Hong Kong.
Persiapannya hanya satu kali latihan dari kemarin pertandingan kan.
Kami udah belajar beberapa taktik.
Dan semoga kami besok bisa memberikan yang Kira-kira.
Kondisi pemain timnas U20 Indonesia sendiri dipastikan seluruhnya dalam kondisi baik.
Dan tidak ada yang mengalami cedera serius sehingga siap untuk diturunkan.
Saat ini Timnas Indonesia U20 menduduki peringkat kedua klasemen sementara.
Di bawah Vietnam yang sama-sama.
Mengumpulkan poin 3.
Namun Indonesia kalah selisih gol.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.